Memasuki tahun ajaran baru,
Pembelian seragam sekolah pun ramai dikoordinir oleh koperasi sekolah.
Di Surabaya, Jawa Timur,
Untuk seragam hari Senin hingga Jumat.
Atau 5 setel seragam.
Dihargai berkisar 2 juta rupiah.
Artinya per setel seragam berkisar Rp400.000.
Yang menarik, seragam SMA putih abu-abu.
Bagian abu-abunya dibuat motif khusus.
Kami pun mencoba menelusuri di pasaran.
Di toko kain, para penjual mengaku kerap menerima pembeli.
Yang mencari bahan kain abu-abu seragam SMA.
Dengan motif khusus tersebut.
Menurut para penjual, motif tersebut sulit didapatkan di pasaran.
Kecuali langsung memesan ke pabrik.
Oh, sangat berdampak sekali.
Bagi pengecer ya sangat berdampak.
Ya itu tadi, kadang-kadang ya itu tadi.
Orang yang sering cari.
Sekolah-sekolah itu tidak ada di pasaran.
Ya itu susahnya itu.
Ya, bahan untuk seragam SMA putih abu-abu pun
Untuk kualitas premium.
Satu setelnya berkisar Rp100.000.
Setelah mendapatkan kain untuk menjahit sendiri,
Harga penjahit di Surabaya per stel baju.
Berkisar 150 hingga 250 ribu rupiah.
Tergantung lokasi dan kehalusan menjahitnya.
Bila digabungkan dengan harga bahan kain,
Total menghabiskan biaya berkisar
Hingga Rp350.000.
Lebih murah lagi.
Bila membeli jadi langsung di pasaran.
Satu setel membeli jadi baju SMA kualitas premium di Surabaya.
Berkisar 150 hingga 250 ribu rupiah.
Perkiraan sekitar kalau kurang lebih kalau ukuran besar.
Kalau besar itu ya kurang lebih 200-an.
Kalau yang ukuran standarnya ya kurang lebih satu setel.
Kalau yang merah, putih sama abu-abu.
Itu sekitar 150-an.
Meski dihadapkan dengan biaya seragam yang lebih mahal.
Dengan membeli seragam di koperasi sekolah.
Banyak wali murid yang tetap membeli seragam sekolah.
Agar putra-putrinya mengenakan seragam yang sama.
Dengan murid lainnya dalam satu angkatan di sekolah.